Syekh, sepertinya kita tidak mudah mengalahkan mereka begitu saja, Syekh.
Benar, kita mengalahkan satu akan muncul yang lain.
Tapi sih, kita jangan menyerah begitu saja.
Kita harus berusaha untuk melawan mereka, Syekh.
Dia adalah putraku Kian Santang.
Jika dia memang putraku Kian Santang.
Seh, itu bukan Dewi Samudra.
Tangan kanan Dewa Samudra.
Jadi, Nyai Ajar Saketi berhasil mengalahkan siluman dan wabah yang menyerang warga itu.
Benar nih, Mas.
Itu semua adalah ulah dari dukun santet.
Untuk menambah ilmunya.
Alhamdulillahirabbilalamin.
Semoga tidak terjadi kekacauan lagi di desa itu.
Jadi kita teh mau ke mana nih, Mas?
Ya.
Pastinya.
Aku harus segera menemukan ibundaku.
Semoga Allah selalu menuntun kita.
Agar kita bisa segera bertemu dengan Gusti Ratu Subanglarang.
Mangsa datang dengan sendirinya.
Bagaimana caranya aku bilang ke Yunda Rara Santang?
Mari kita lanjutkan perjalanan.
Ada masalah apa dengan diriku?
Aku harus menjauhkan Siliwangi dari mereka.
Ya, dengan demikian.
Aku bisa leluasa membawa Siliwangi ke dalam kerajaan Nyai Dewi.
Aku
Aku akan menang.
Aku
aku sudah menemukan siliwangi
Aku akan menang.
aku sudah menemukan siliwangi
Aku.
Aku
aku sudah menemukan siliwangi
Kau
Aku
Aku
aku sudah menemukan siliwangi
Aku
Kau
serahkan tuan syarichi
Aku
Bismillahirrahmanirrahim.
Syekh, sepertinya kita tidak mudah mengalahkan mereka begitu saja, Syekh.
Benar, kita mengalahkan satu akan muncul yang lain.
Tapi Syekh, kita jangan menyerah begitu saja. Kita harus berusaha untuk melawan mereka, Syekh.
Perasaanku mengatakan dia adalah putraku Kian Santang.
Jika dia memang putraku Kian Santang, aku bisa merasa lebih tenang.
Karena aku yakin putraku akan berusaha membebaskanku dari sini.
Ya Allah, semoga perasaanku tidak salah ya Allah.
Aku membawakan makanan lezat untukmu.
Terima kasih, Rai. Kau sangat baik sekali.
Tentu saja aku sangat baik padamu. Aku sangat kasihan padamu. Aku takut kau mati kelaparan di sini.
Makanlah, Yunda. Silahkan, selagi hangat.
Aku
Bagaimana aku bisa memakannya, Rai? Meraihnya pun aku tidak mampu.
Segala sesuatunya perlu usaha, Yunda.
Karena ini bukan istanamu, di mana kau bisa mendapatkan apa yang kau mau.
Aku tidak menyangka orang yang selama ini kusayangi berbalik membenciku.